Tapi kamu janji ya, jangan ngasih tahu siapa-siapa.
Kenapa harus bisik-bisik?
Mereka nggak akan dengar.
Boleh, Kang, sok.
Ini saya mau nyicil utang.
Kamu teh tidak perlu setiap hari ke rumah saya.
Mendingan kamu kumpulkan dulu.
Kasian kamu bolak balik.
Yaudah kalau kayak gitu mah, Kang.
Kalau gitu saya permisi dulu.
Itu undangan Jeniper.
Kamu sudah kasih sama saya.
Di warung Cimas.
Oh, ini tadi Koswara ngajak saya ke sini atukum.
Kamu tuh sudah tua sekali.
Umur kamu berapa?
Kok sudah pikun?
Kamu jarang baca Quran?
Ya udah tuh kita ngomongin yang buat masak masak aja kum.
Doi.
Pusing kenapa tuh, Kum?
Saya mau ke warung Cek Emas.
Ini udah jam 8 atukum.
Cema sudah tutup eh.
Udah tidur eh.
Kum, tunggu atuh, Kum.
Emangnya teh masih ada yang namanya Oo di kampung kita?
Sering ngeganggu Angelina.
Sering diledekin Angelina Jolie.
Anak bapak teh.
Denny mau dengar Bapak cerita nggak tentang Satria Denny?
Namanya juga sama, Denny. Oh.
Gini ceritanya teh.
Pada zaman dahulu ada seorang kesatria yang namanya Denny.
Orangnya tuh gagah banget.
Namanya juga anak Kang Akum.
Biasanya teh memang beraninya sama ibunya.
Nggak percaya sama anak teh.
Iya atuh cu, namanya juga ibu perempuan.
Kalau anak gadisnya kenapa-napa, ya pasti khawatir, ya kan?
Bapaknya kan cari uang.
Jadi cucu teh paling takut sama bapaknya.
Jadi nih ya, kalau misalnya Cece galak aja sedikit sama cucu.
Pasti tuh langsung dilaporin, diaduin sama bapaknya.
Tapi itu dulu waktu bapaknya teh cari kerja.
Sebelum cerai, sebelum saya teh disuruh ke Arab cari kerjaan di sana.
Dan pada akhirnya, Kesatria Denny berhasil merebut hati putri raja.
Walaupun ada pangeran tampan.
Yang banyak hartanya.
Tapi Kesatria Denny tidak pantang menyerah.
Akhirnya teh putri raja jatuh cinta.
Karena Kesatria Denny teh gagah berani.
Dan pantang menyerah.
Kayak anak bapak.
Udah ngerjain PR belum?
Atas, Pak.
Ya udah sekarang siap-siap tidur ya.
Minum dulu, minum dulu.
Nuhun ya, Kang.
Kalau ada Aceng, pasti Kang Dadang muncul.
Karena cuma si Aceng yang mau ngeladenin si Dadang.
Kalau kita kan ngalah.
Makanya si Dadang jadi males.
Bukan itu perkaranya, Kum.
Ya terus apa lagi dong?
Ini sejarah masa lalu.
Sejarah masa lalu?
Saya cuma keceplosan atuh kum.
Nggak boleh, Kum.
Cuma saya sendiri yang tahu.
Saya udah janji gak mau kasih tau siapa siapa, Kum.
Jangan begitu, Kum.
Itu namanya memaksa.
itu namanya memaksa
Tapi kamu janji ya, jangan ngasih tahu siapa-siapa.
Kenapa harus bisik-bisik? Mereka nggak akan dengar.
Wait, wait, wait, wait.
Nah. Ini helmnya nih, Kang.
Ya nggak apa-apa tuh gitu ya.
Kang Idoi, ditunggu Pak Kemet.
Pak Ustadz atusan.
Ya elah atuh Kang, nggak apa-apa tuh.
Nggak ada orangnya ini.
Ya udah tuh, hati-hati ya.
Mangga.
Bapak mau geser, terlalu di pinggir takut jatuh.